Gempa dengan magnitudo 5,6 mengguncang Cianjur, Jawa Barat. Kami bahas lengkapnya bersama Astika Pamumpuni, dosen Teknik Geologi ITB.
Selamat malam, Pak Astika.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Ya, Pak Astika, terkait dengan gempa yang mengguncang Cianjur, analisis Anda, apakah ini ada keterkaitan dengan sesar-sesar yang berada di sekitarnya?
Ya, baik. Sebelumnya kalau dilihat dari lokasinya memang dekat dengan sesar Cimandiri ya, ada di tenggaranya.
Tetapi tadi ketika saya cek panjangnya begitu atau jaraknya itu cukup jauh ternyata ya.
Jadi lebih dari 12 kilo dari lokasi sesar Cimandiri yang sudah ada di peta gempa nasional atau peta sumber gempa nasional.
Jadi kemudian dari mekanisme yang dipublis atau dipublikasikan oleh BMKG, mekanismenya berupa sesar mendatar gitu dengan bidang sesarnya vertikal.
Jadi sepertinya sesar atau gempa yang tadi terjadi itu bukan dari sesar Cimandiri begitu ya, karena cukup jauh jaraknya.
Jadi kita masih melihat gitu ya apakah ini ada sesar yang belum terpetakan di lokasi.
Tersebut. Sepertinya cenderung ke lokasi yang belum terpetakan untuk saat ini gitu ya.
Oke, Pak Astika, ini juga menjadi banyak pertanyaan di lini masa terkait dengan gempa yang terjadi pada tadi siang.
Apakah ini terkait dengan potensi gempa megatrust?
Oh ya, baik. Jadi kalau dari gempa megathrust itu kan ada di selatan Pulau Jawa, kira-kira begitu.
Jadi jaraknya cukup jauh di selatan.
Memang secara tektonik memang kita punya sesuatu yang kalau kita lihat secara satu sistem memang sumbernya masih dorongannya masih sama begitu ya.
Tapi secara sumber pastinya memang berbeda sekali sumbernya.
Yang satu adalah sumber dari zona subduksi, sedangkan yang ini cenderung lebih ke sesar atau yang ada di kerak bumi begitu.
Jadi yang bukan di
Atau bukan di zona subduksi.
Hal itu terlihat dari kedalaman yang hanya 11 kilo ya.
Sedangkan kalau kita lihat di megatrust itu ada di selatan Jawa.
Kira-kira begitu, Mbak Tiffany.
Oke, jadi tidak terkait dengan Megatrust ya, Pak Astika ya?
Secara langsung tidak, Mbak Tiffany.
Oke, apakah ini juga ada penjelasan mengapa gempa dengan magnitudo 5,6 ini
Begitu kuat, begitu kencang.
Dampaknya bahkan juga dirasakan hingga ke wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Oke, baik. Jadi kalau dilihat dari kedalamannya, memang gempa ini adalah gempa yang cukup dangkal.
Sehingga goncangan itu akan sangat terasa di permukaan, terutama yang lokasinya dekat dengan pusat gempanya.
Jadi karena gempanya dangkal, kemudian magnitudonya juga lumayan ya.
Jadi kalau kita lihat magnitudonya itu kan lima.
Nah, ini akan sangat terasa memang di permukaan dengan kedalaman yang hanya 11 kilo.
Kalau kedalamannya lebih dalam mungkin 80 kilo atau 60 kilo biasanya tidak terlalu terasa.
Jakarta salah satunya, Jakarta, Bandung gitu ya, itu cukup dekat secara jarak.
Jadi terasa di Bandung dan di Jakarta sudah biasanya atau akan terasa.
Terutama di gedung-gedung tinggi.
Begitu ya, karena goncangannya lebih beresonansi atau dari gedungnya sendiri.
Oke, Pak Astika, kita tentunya harus meningkatkan kewaspadaan karena kita tahu bahwa Indonesia memiliki sejumlah wilayah atau daerah rawan gempa.
Nah, bagaimana mitigasi untuk mengurangi dampak bencana itu tadi?
Ya, baik. Sebenarnya kalau dari sisi bahaya, jadi salah satu bahaya geologi itu adalah gempa bumi.
Di samping ada bahaya yang lain.
Salah satunya memang kalau kita lihat di kejadian Cianjur ini kan gempa bumi kemudian memicu adanya longsor misalnya.
Nah, itu salah satu bahaya geologi juga.
Nah, yang paling penting sebenarnya adalah mengetahui sumbernya dulu.
Jadi sumber gempanya ada di mana atau sumber longsornya dan gunung api atau yang lain gitu.
Sayangnya memang untuk hal ini kita kalau betul memang gempa Cianjur.
Ini bukan atau belum ada akan sumbernya ini memang kita yang harus lebih berusaha lebih keras gitu ya untuk kemudian memetakan sumber gempa yang belum terpetakan sampai saat ini.
Nah, setelah kita tahu sumbernya, maka kita harus tahu misalnya, oh ini bahayanya seperti apa, sebesar apa misalnya kalau gempa magnitudonya seberapa besar, kemudian goncangannya kira-kira sampai mana saja.
Nah, sebenarnya itu sudah dilakukan di Pusjen.
Jadi ada peta sumber gempa nasional di.
Tapi itu memang harus selalu diperbaharui begitu.
Setelah itu baru kalau kita tahu kita berada di lokasi yang dekat dengan sumber gempa gitu ya.
Atau zona merah gitu ya.
Yang paling penting tentu saja adalah kita harus mengetahui kemudian.
Yang rusak adalah seperti gambar di samping misalnya.
Bangunan yang rusak, nah itu yang kemudian harus benar-benar kita ini bersama salah satunya.
Terima kasih Pak Astika Pamumpuni, dosen Teknik Geologi ITB atas penjelasan Anda di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Pak Astika.
Terima kasih Mbak Tiffany.